Dalam video dokumentasi Satreskrim Polres Bogor, Jawa Barat,
Polisi berpakaian preman menggerebek kantor panitia pendaftaran tanah sistematis lengkap.
Di Desa Setu Udi, Kecamatan Cibungbulang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Minggu sore.
Dari dalam kantor, polisi menemukan ruang produksi sertifikat palsu.
Dan gudang penyimpanan sertifikat yang akan didistribusikan.
Senin 1 Agustus dalam rilisnya, Kapolres Bogor AKBP Iman Imanuddin mengungkapkan.
Enam pelaku ditangkap, seorang di antaranya adalah ASN BPN Cibinong.
Modus pelaku adalah menggelapkan buku sertifikat tanah terbitan tahun 2017.
Lalu menghapus data pemilik lama menggunakan cairan pemutih.
Kemudian mencetak ulang dengan data baru pemohon.
Komplotan ini diketahui mematok harga 25 juta rupiah setiap buku sertifikat. Akan menghapus apa yang ada di sertifikat ini, datanya, nanti diganti dengan pemilik.
Masih di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Pasca viral kemacetan jalan karena truk angkut bangkai pesawat terbang,
Petugas gabungan langsung melakukan sidak gudang bangkai pesawat di Desa Pondok Udik.
Kecamatan Kemang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Jumat lalu.
Selain didapati ratusan badan pesawat tak utuh.
Gudang seluas lebih dari 1 hektar juga dipenuhi tumpukan serpihan onderdil hingga mesin pesawat.
Usai diperiksa, petugas lalu menyegel gerbang gudang.
Lantaran pegawai gudang tak mampu memperlihatkan surat izin resmi.
Dari hasil pemeriksaan awal, tempat penampungan bangkai pesawat ini diketahui telah beroperasi sejak 3 tahun lalu. Mereka mengepul
Seluruh bangkai pesawat untuk bisnis ornamen wisata dan restoran.
Sementara hingga Senin siang, pihak Satpol PP telah melayangkan surat pemanggilan terhadap pemilik gudang.
Berdasarkan sidak kemarin dari Dinas Pol PP Kabupaten.
Hari ini dia dipanggil untuk menghadap untuk membuktikan perizinan yang dia miliki.
Hari ini mungkin dia menghadap ke Mako Polresta Kabupaten Bogor.
Rencananya gudang bangkai pesawat terbang ini akan ditutup hingga proses pengajuan perizinan resmi rampung dilakukan oleh pemilik.
Tim Liputan CNN Indonesia.